Memasuki musim penghujan, penanganan pencegahan banjir di sejumlah wilayah terus dikebut.
Pemerintah Kabupaten Bandung menggalakkan pembuatan lubang cerdas organik atau LCO.
Untuk menangani banjir dan mengurangi sampah.
Selain sebagai resapan air, LCO juga menjadi solusi masalah sampah masyarakat.
Yang didominasi sampah organik.
Sejak 5 bulan lalu, warga RT 03 RW 02 Kelurahan Kencana Ini sayuran dia udah nggak pakai.
Rancaekek, Kabupaten Bandung sudah membuang sampah organik.
Menggunakan lubang cerdas organik atau LCO.
Selain sebagai resapan air, LCO juga menjadi solusi masalah sampah masyarakat.
Yang didominasi sampah basah atau sampah organik.
Alhamdulillah sangat terbantu, artinya ketika kita bingung membuang sampah organik terutama.
Tapi dengan dimasukkan ke dalam LCO itu.
Jadi sampah itu akan terjadi pembusukan dan akhirnya bisa menjadi.
Kompos untuk digunakan sebagai media tanam.
LCO saat ini terus disosialisasikan di tiap desa di Kabupaten Bandung.
Apalagi pembuatan LCO tidak menghabiskan banyak biaya.
Nah, ini adalah bor biopori yang biasanya digunakan warga.
Untuk membuat lubang cerdas organik ataupun LCO.
Nah, di Kabupaten Bandung ini warga harus memiliki kurang lebih 2 LCO.
Dengan kedalaman 80 cm sampai 1 meter dengan diameter 10 cm.
Setelah 6 bulan memasukkan sampah organik ke dalam LCO ini,
Masyarakat bisa menggunakannya untuk pupuk yang digunakan untuk kehidupan sehari-hari.
Pembuatan LCO hanya menggunakan alat sederhana berupa bor.
Yang berfungsi untuk membuat lubang kecil sedalam 1 meter.
Setelah dimasukkan ke dalam lubang resapan,
Sampah organik atau sampah yang mudah busuk ini akan menghasilkan mikroba cacing.
Dan binatang kecil lain yang akan mengurai sampah.
idealnya dalam indomie dan wilayah kepala amal tersebut
Meter persegi diharuskan terdapat sebanyak 28 LCO.
Sebagai langkah awal, pemerintah Kabupaten Bandung mewajibkan 2 LCO di setiap rumah.
Jadi kita pilihkan pilihan supaya masyarakat mampu memenuhi kewajibannya.
Organik tangani dengan 2 LCO.
Sisanya 40% anorganik, semua masyarakat wajib bergabung ke bank sampah.
Hingga November ini, pemerintah Kabupaten Bandung telah membuat lebih dari 700 ribu LCO.
Upaya ini diharapkan dapat menangani sampah dan banjir yang kerap terjadi di wilayah Bandung Selatan. 1440 kabupaten anak Pak Bupati menggulirkan Antiani Pratiwi.